Badan Strategi Kebijakan dan Diklat Hukum dan Peradilan Mahkamah Agung.
Ceki Pusdiklat Teknis Peradilan bekerjasama dengan ASEAN Australia Counter Trafficking.
ASEAN ICT, menyelenggarakan workshop konsolidasi peradilan ASEAN.
Mengenai penanganan kasus tindak pidana perdagangan orang.
Di Serpong, Tangerang Selatan, Banten.
Dengan peserta sebanyak 17 orang hakim Indonesia.
Yang dilaksanakan secara daring di salah satu hotel Jalan Pahlawan Seribu.
Lengkong Gudang Serpong, Tangerang Selatan.
Dan para hakim Filipina di Malate, Manila.
Hakim yang jadi peserta workshop merupakan hakim yang sebelumnya.
Telah mengikuti kegiatan Knowledge Exchange terkait tindak pidana perdagangan orang.
Sehingga kegiatan kali ini ditujukan untuk mengkonsolidasikan.
Praktik-praktik terbaik dari pengadilan pada masing-masing negara.
Untuk mendapatkan solusi terbaik dari tantangan yang dihadapi.
Dalam menangani kasus tindak pidana perdagangan orang.
Acara dibuka oleh Bambang Heri Mulyono sebagai Kepala Badan Strategi Kebijakan.
Pendidikan dan Pelatihan Hukum dan Peradilan Mahkamah Agung secara daring.
Workshop bagaimana masing-masing peserta ya di dalam kegiatan workshop ini.
Untuk berbagi pengalaman mereka dalam penanganan perkara-perkara.
Human trafficking ya, atau perdagangan orang yang
Menimbulkan tentu saja korban yang sensitif di sana.
Bagaimana kemudian korban yang bisa berada di negara orang di sana.
Jadi dalam kondisi yang tertekan tentu saja.
Dalam kondisi di mana dia harus mendapatkan perlindungan hukum untuk itu.
Harapannya agar para hakim mendapatkan manfaat.
Bagi peningkatan penanganan perkara tindak pidana perdagangan orang.
Dan juga dapat merekrut hakim-hakim baru.
untuk melaksanakan agenda serupa. Eka.